Pemerintah Kota Bandung membuat tol air sebagai antisipasi terjadinya banjir.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil bahkan menyebutkan keberadaan tol air membuat wilayah Gede Bage tidak akan banjir lagi.
Hujan deras yang mengguyur Bandung Jumat kemarin membuat kawasan Gede Bage kembali terendam banjir.
Ini memunculkan pertanyaan, apa kabar tol air?
Ketika banjir terjadi di kawasan Pasteur dan Pagarsih beberapa waktu lalu,
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil meminta maaf pada warga di akun sosial medianya.
Ia juga menuliskan akan membuat tol air seperti yang telah dibuat di kawasan Gede Bage.
Emil mengklaim tol air Gedebage membuat kawasan yang biasa banjir itu tidak banjir lagi.
Namun saat hujan dengan intensitas tinggi melanda Bandung Jumat kemarin,
Kawasan Gedebage ternyata masih terendam banjir dari Jumat siang hingga malam.
Dia bekerja, cuman volume air besar.
Dia balapan dengan volume yang besar.
Tapi kan hitungan waktu juga surut juga.
Jadi saya klarifikasi, pada saat volumenya biasa saja.
Tapi kalau volumenya berlebihan yang kita nggak bisa duga kan.
Mengurangi banjir, bukan akan bilang menyelesaikan banjir.
Gedebage memang merupakan salah satu titik rawan banjir di Kota Bandung.
Keberadaan tol air memang tidak bisa mencegah banjir.
Namun setidaknya banjir yang terjadi tidak berlangsung lama.
Diakui warga, keberadaan tol air membuat banjir Gedebage menjadi lebih cepat diatasi.
Dari jam berapa jam?

Sampai jam 8 malam. Itu kalau sebelum ada tol air, banjirnya lebih lama atau sama aja?
Lebih lama itu.
Lebih dari paling juga satu malam baru.

Semenjak ada tol air tetap banjir, tapi masih ini gimana?
Biasanya paling lama bisa sampai berapa lama?
Semalaman lah, dari siang sampai malam lagi.
Kalau semenjak ada tol air?
Paling ini 1 jam.
Tepat di persimpangan Jalan Gede Bage inilah tol air dibuat.
Sejumlah petugas disiagakan untuk memantau dan memastikan bahwa tol air berfungsi.
Dengan melihat kedua panel menyala ketika debit air mulai tinggi.
Nah, jadi tol air itu.
Posisinya ada di bawah sini.
Di bawah sini ada dua pompa.
Pompa itu akan memompa air dan menyala secara otomatis.
Ketika memang air sudah mulai tinggi di kawasan Gedebage ini.
Kemudian air akan masuk ke dalam pipa sebesar 30 cm.
Itu panjangnya sekitar 70 meter.
Dan air akan langsung dibuang ke Sungai Cinambo Baru.
Di sisi area sampit ini terdapat jaring sampah.
Agar sampah di sekitar tidak ikut tersedot ke dalam pompa.
Masing-masing pompa berkapasitas 70 liter per detik.
Dengan perkiraan dapat mengurangi banjir setinggi 20 cm per jamnya.